Kagak kesel sama siapa-siapa.
Kesel sama diri gua sendiri.
Gua cuma mau numpang duduk.
Gue pengen nabung dari hasil jualan bubur.
Biar punya rumah sendiri.
Biar gua kagak numpang di rumah Babe.
Kok situ mau beli rumah sih, Det?
Babe kan banyak kontrakannya.
Tinggal minta satu sama Babe.
Ya, nggak bisa begitu juga, Bro.
Anaknya Babe kan bukan gua doang.
Masih ada yang lain.
Saudaranya juga banyak.
Yang lain pada minta juga.
Harusnya situ bersyukur.
Lah kalau saya hidup 15 tahun di Jakarta.
Liatin aja. Gulung risolnya jangan kayak gitu, Potati.
Kalau gulungnya kecil-kecil.
Nanti isinya sedikit, nggak berasa.
Ntar yang pesen pada protes.
Ya udah, kalau gitu Mbak Yanti aja yang bikin sendiri.
Nah, kebeneran Babe datang.
Ojak nungguin Babe dari tadi.
Lu ada perlu sama gua, Jak?
Kontrakan masih ada yang kosong kagak?
Yah, telat lu, Jak.
Baru kemarin siang ada yang masuk di kontrakan gua.
Yang sebelah lapangan futsal.
Emangnya buat siapa, Jak?
Buat ojak, Pak Ji.
Pan lu udah enak tinggal sama mertua lu.
Mang Ojak pengen ngontrak lagi aja sendiri.
Sebulan kontraknya berapa di sini yo?
Sukabumi ukuran segini paling 500.
Ya beda atuh, Mak.
Di Sukabumi sama di sini.
Kumaha kabar sekeluarga di kampung, Bu?
Alhamdulillah semua sehat, Pak Odi.
Kami juga sararehat di sini, Bu.
Assalamualaikum.
Kenapa, Tat? Kok cemberut begitu? Tadi Potati marah, Mak, sama saya gara-gara saya bilangin bikin risol.
Emangnya kenapa? Saya bilang gulung risolnya jangan kekecilan. Nanti isinya sedikit.
Gak berasa. Potatinya marah. Tat, yang dibilangin sama Yanti itu bener. Lo kenapa kagak nurut sih?
Sejak pertama melihat dia.
Gua udah jatuh cinta.
Kagak bakalan bisa berpaling.
Sama perempuan lain.
Asal bisa ngedapetin dia.
Man, sekarang jam berapa, Man?
Jam 12, Bro.
Kalau jam segini, cucunya Haji Murad tuh suka ke sini.
Beli ketopraknya satu.
Cabenya sedikit.
Kan? Iya, tuh.
Tumben abang pintar.
Salam.
Tuh, di kamar. Lagi ngambek.
Kenapa lagi sih lu?
Tati sebel sama Mbak Yanti.
Sebel kenapa lagi?
Emak selalu belain dia.
Apa yang dilakuin Tati selalu salah.
Apa yang dilakuin Mbak Yanti selalu benar.
Karena abang udah bilang.
Kita ngontrak lagi aja sendiri.
Biar susah senang kita ngerasain bersama-sama.
Tapi Tati suka tinggal sama emak, Bang.
Bikinin bubur semangkok.
tunggu sini din
Kenapa makannya di kamar sih?
Kan di depan ada meja makan.
Kan Mama Yanti lagi kerja, Mak.
Lo kenapa, Din?
Muka lo bete banget.
Tinggal dulu atuh di sini untuk beberapa hari.
Kan bisa jalan-jalan dulu sama Iyo.
Insya Allah, Pak Odi.
Kalau mama nginep di sini.
Mama tidurnya di mana?
Mimi juga bingung atuh, Pi.
Yo, kamar mandinya sebelah mana?
Ada apa kamu teh, Tis?
Ini kelihatan gelisah pisan atuh.
Kalau ibunya Iyo nginep sini.
Tidurnya di mana, Pak?
Kan kamarnya cuma ada satu.
Uluh uluh, gampang atuh.
Istri kamu sama ibunya tidur di kamar.
Kamu sama bapak di ruang tamu.
Kalau bapak bukan itu yang bapak pikirkan, Tis.
Kamu harus rajin lagi nyari uangnya.
Karena di sini ada tamu.
Pokoknya bapak gak mau kamu kelihatan melarat dan kekurangan.
Sama mertua kamu ada di sini.
sampai jumpa lagi